Tapi Ardi bukan tipe cowok yang kayak gitu, Bu. Dia bukan tipe cowok materialistis.
Ardi itu pekerja keras, Bu. Aulia cinta sama Ardi. Aulia mau nikah, Bu, sama Ardi.
Apa gue bilang? Cinta, cinta. Eh, kamu ibu bikin lupa sama dia.
Semoga bisnis properti kita bisa berjalan dengan lancar ya, Bu Risma.
Iya, saya juga senang kerja sama sama Bapak. Bapak itu investor berpengalaman.
Tapi sayang ya, Bapak ini sukses, cuma tidak punya pasangan.
Tapi emang iya sih, saya tuh pengen cepet-cepet menikah.
Cuman saya belum ketemu aja dengan calonnya.
Sebentar lagi Bapak akan ketemu calon istri Bapak.
Orangnya cantik, masih muda, kaya, dan berpendidikan.
Beruntung banget ya saya kalau bisa mendapatkan calon seperti yang Bu Risma bilang.
Tapi siapa Bu Risma?
Ini anak saya satu-satunya, Aulia.
Oh ya udah kalau gitu saya pamit dulu.
Aulia, itu Pak Arman teman bisnis Mama.
Dia itu orang hebat.
kidang kaulah anda
jangan lupa dimudah

Ardi, Ardi, kamu tidak pernah kapok.
Sekarang kamu tahu rasa.
Hey. Hai. Nih, pasti udah haus kan? Iya, lama banget. Kamu jauh emang? Lumayan lah, lumayan.
Enak juga suasananya di sini.
Ini aku.
Aulia, sadar Aulia.
Udah, udah, udah.
Ya. Ardi, ini kita di mana?
Kita kan lagi di Taman Ria.
Yaudah, kamu gak usah pikirin itu deh.
Sekarang kamu tenang dulu, oke?
Hei, udah.
Udah, sini sini ya.
Kita udah sampai ke rumah kamu loh, ya. Aulia.
Berani banget ya kamu datang ke sini.
Kasian tadi kalau dia.
Oh, berarti kalian ketemu.
Tadi ya.
Berapa kali saya bilang, jangan deketin anak saya.
Kamu tuh gak malu punya calon istri begini nih?
Saya udah kenal Aulia dari SMU, Tante.
Dan saya tahu banget kalau dia itu sehat.
Dia nggak pernah kayak gitu.
Aduh, jangan, itu punya ibu.
Kamu apaan sih?
Tante, saya kasihan sama Aulia kalau jiwanya terus dipermainkan seperti ini.
Oh, jadi kamu nuduh saya permainin anak saya?
Aku
begini ini banyak

Bu.
Jangan usir Ardi.
Ibu Aulia mohon Bu, restuin hubungan aku sama Ardi.
Aulia udah kenal Ardi dari SMA.
Ardi juga udah punya kerjaan kok.
Staf rendahan begitu kamu bangga-banggain, ah?
Dia tuh punya apa?
Kamu kaya raya punya rumah besar begini.
Mikir dong kamu, levelnya beda.
Eh, sampai kapan pun.
Saya tuh gak setuju kamu nikah sama saya.
Kamu tuh apaan?
Kamu denger ya?
Saya tuh udah punya calon buat anak saya.
Pengusaha kaya, pendidikannya tinggi.
Bos besar lagi.
Kamu apa gak ada papanya?
Saya akan buktiin.
Masuk kamu, masuk!
Kamu tahu gak sih, semua ini ibu lakukan buat kamu.
Harta ibu, harta almarhum papa kamu tuh semua buat kamu.
masa depan gak ada apa apa
Kalau kamu dapat suami yang cuma morotin kamu gimana?
Nggak ngerti juga dikasih tahu.
Tapi Ardi bukan tipe cowok yang kayak gitu, Bu.
Dia bukan tipe cowok materialistis.
Ardi itu pekerja keras, Bu.
Aulia mau nikah, Bu, sama Ardi.
Eh, kamu ibu bikin lupa sama dia.
Ibu udah lakuin itu.
Ibu udah tega bikin Aulia malu di depan semua orang.
Ibu sengaja kan? Biar Ardi malu punya ceweknya kayak orang.
Dan dia jadi putusin aku.
Setiap ibu ngelakuin itu Aulia capek.
Kamu denger ya?
Itu akan selesai kalau kamu sudah nikah sama Pak Arman.
Aulia gak mau.
Ini udah keputusan Ibu.